Akhir pekan lalu, Minggu 31 Oktober 2022,
Wisatawan mulai berdatangan ke lokasi wisata Pantai Anyer, Banten.
Bersama keluarga mereka menikmati berbagai wahana yang tersedia.
Seperti banana boat dan mengendarai ATV.
Bangkitnya pariwisata Anyer melegakan bagi warga setempat.
Yang hidup dari berdagang makanan.
Terlebih sebelum pandemi melanda awal 2020.
Wisata Anyer sudah lebih dulu terpuruk.
Setelah diterjang gempa dan tsunami tahun 2000.
Mendingan ini udah sebulan kali ya.
Udah 5 minggu lah baru mulai rame ini.
Dari kemarin-kemarin kan Bunda sepi, berapa tahun itu.
Habis Covid, gempa, habis gempa ini.
Sejak Oktober 2021, Dinas Pariwisata Provinsi Banten.
Sedang melakukan gerakan sadar wisata di 20 titik untuk warga Anyer.
Hal ini dilakukan untuk memotivasi kembali warga Anyer.
Yang menjadi pelaku pariwisata.
Untuk meningkatkan ekonomi melalui usaha-usaha.
Yang mereka lakukan.
Saat ini. Kita melakukan gerakan sadar wisata.
Semata-mata demi memotivasi kembali.
Para pelaku objek khususnya di sekitar Anyer.
Carita dan sekitarnya.
Di balik meningkatnya wisata di Anyer akhir-akhir ini,
Masih ada masalah yang belum dapat diselesaikan.
Antara pengelola objek wisata.
Dan juga Dinas Provinsi Banten.
Yaitu mengenai retribusi parkir.
Salah satu pemilik rumah makan di Anyer.
Mengaku khawatir oleh masalah ini.
Beratnya itu dari parkir.
Saya minta ke pemerintah.
Ada pembenahan mengenai.
Pungutan parkir. Itu aja, terima kasih.
Permasalahan retribusi parkir ini terjadi.
Adalah milik pribadi.
Dan belum ada payung hukum yang dikeluarkan oleh Bupati Serang.
Terkait nominal retribusi parkir,
Dinas Provinsi Banten mengaku telah melakukan berbagai cara.
Untuk mengatasi masalah ini.
Dengan berdialog yang dilakukan kepada para pengelola.
Bagi Anda yang ingin berwisata ke Anyer,
Terus pantau perakhiran cuaca sebelum berangkat ya.
Dan patuhi protokol kesehatan ketika berwisata.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Banten.